Sejumlah warga di Karangtaliwang, Kota Mataram, Nusa Tenggara Barat
Menolak penertiban baliho bergambar Rizieq Shihab.
Yang dilakukan oleh petugas gabungan dari Satpol PP.
Polres dan Satgas Reklame Kota Mataram pada Minggu malam.
Menurut warga, penolakan itu merupakan salah satu bentuk kecintaan warga.
Kepada Rizieq Shihab yang dinilai telah banyak membantu warga.
Saat mengalami bencana gempa bumi 2018 lalu.
Pencopotan baliho Rizik Syihab juga terjadi di Pulau Bintan.
Kepulauan Riau, Senin siang.
Pencopotan baliho di 7 lokasi dilakukan tim gabungan.
Dari TNI, Polri, dan Satpol PP.
Selama proses pencopotan baliho tidak ada penolakan dari warga.
Senin pagi ratusan karangan bunga berbaris di depan gedung Kodam Jaya, Jakarta Timur.
Karangan bunga ini berisi ucapan.
Dukungan atas langkah yang diambil Pangdam Jaya.
Pangdam Jaya mengatakan akan tetap menindak pihak-pihak yang masang spanduk.
Tidak sesuai peraturan atau izin yang berlaku.
Selain itu, Pangdam akan menindak tegas FPI.
Jika tetap menggelar aksi reuni 212 di tengah pandemi.
Baliho itu udah 2 bulan yang lalu dilakukan.
Itu Pol PP, polisi, dan TNI bersama-sama kita lakukan.
Pol PP, kemudian diadang oleh FPI.
Lah emang dia ini siapa?
Dia ini siapa?
Dukungan terhadap langkah Pangdam Jaya juga datang dari kalangan pesohor.
Di antaranya Narji, Chika Jessica, dan beberapa artis lainnya.
Mereka menemui Pangdam Jaya dan membawa karangan bunga.
Mereka mendukung langkah yang diambil TNI.
Dalam menangani semua permasalahan di masa
Pandemi COVID-19.
Bentuk empati dan rasa terima kasih kami.
Kepada TNI yang telah.
Kesatuan dan persatuan.
Dan juga protokol kesehatan.
Di seluruh wilayah Indonesia.
Dan khususnya di Provinsi DKI.
Karangan bunga juga memenuhi halaman depan markas Polda.

Dukungan dari berbagai elemen masyarakat ini.
Menjadi bentuk dukungan kepada kepolisian.
Untuk menindak tegas para pelanggar protokol kesehatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.